Wakil Ketua DPR Fadli Zon menilai malam Munajat 212 merupakan malam baik untuk saling mengingatkan.
Baik secara individu maupun sosial.
Ia menambahkan tidak ada unsur politisasi pada malam munajat 212.
Karena semua rangkaian dan pengisi acara masih dalam tahap wajar.
Kalau kita lihat tidak ada ya yang menyangkut masalah ajakan atau apa yang terkait dengan itu.
Semuanya saya kira masih dalam sebuah koridor ya, tentu harus ada bumbu-bumbu.
Biasa, saya kira itu bagian dari sebuah retorika untuk memberikan sambutan.
Masih dalam batas-batas yang sangat normal ya.
Beliau menyampaikan apalagi dalam sebuah kerangka bernegara.
Mengutip konstitusi kita dan sebagainya.
Saya kira itu semua dalam batas-batas yang sangat wajar.
Dan menurut saya memang begitulah.
Menurut saya ya jelas bahwa itu merupakan bagian dari ya, tanggung jawab kita sebagai warga negara.
Sementara itu TKN Jokowi Maruf masih mengumpulkan bukti terkait unsur politik dalam acara Munajat 212.
Menurut Direktur Hukum dan Advokasi TKN, Ade Irfan,
Mereka masih mengumpulkan bukti foto dan video mengenai ada tidaknya unsur kampanye dalam acara itu.
Ade Irfan menambahkan jika terbukti, TKN berharap Badan Pengawas Pemilu.
Atau Bawaslu bisa bertindak tegas karena ini merupakan pelanggaran.
Kami lagi menghimpun data-data secara detail agar kami bisa melaporkan ini kepada pihak Bawaslu.
Dan saya juga meminta dan menghimbau kepada pihak Bawaslu, ya.
Jika kalau mereka memang ada berada di tempat tersebut.
Yang katanya kan mereka berada dalam acara tersebut ingin memantau pelaksanaan ini.
Ini menjadikan temuan oleh pihak Bawaslu untuk segera diproses.
Karena beberapa potongan video yang viral yang kita dapatkan bersama.
Itu sangat jelas sekali ada semacam ajakan ya atau semacam simbol-simbol.
Simbol jari, simbol tangan yang menunjukkan terhadap paslon 02.
Maruf Amin memberikan teguran kepada MUI DKI Jakarta terkait penyelenggaraan Munajat 212 di Monas tadi malam.
Ketua Umum MUI ini menegaskan tidak boleh ada yang menjadikan MUI sebagai kendaraan politik.
Kami lansir dari detik.com, Maruf Amin tidak mempermasalahkan munajat atau pembacaan doa yang dilakukan Kamis malam kemarin.
Namun Ma'ruf mengingatkan agar MUI tidak digunakan sebagai kendaraan politik.
Lebih lanjut, Ma'ruf menegaskan MUI supaya dibiarkan independen dan itu sudah menjadi kesepakatan.
Menurut Ma'ruf, seharusnya aksi 212 sudah selesai.
Pada 2 Desember 2016 lalu dalam kasus penistaan agama yang menjerat Basuki Cahayapurnama.
Acara Munajat 212 Kamis malam sempat ricuh, sejumlah jurnalis mengalami kekerasan dan intimidasi.
Tiga jurnalis Transmedia Group ikut menjadi korban.
Kegiatan zikir dan doa Munajat 212 yang digelar di Monas, Jakarta Pusat pada Kamis malam diwarnai kericuhan.
Kericuhan terjadi di tengah acara munajat 212 ketika seseorang yang diduga pelaku pencopetan ditangkap massa.
Suasana semakin ricuh ketika para awak media yang merekam kejadian itu juga diburu massa Front Pembela Islam.
Joni Aswira dan Endra Rizaldi, dua jurnalis CNN Indonesia pun ikut menjadi korban intimidasi.
Massa berkumpul dan memaksa jurnalis CNN Indonesia TV menghapus rekaman liputan.
Dengar persis teriakan mereka itu nada-nada yang bernada ancaman ya, intimidasi.
Kata-kata seperti kalian hapus gitu, dengan membentak.
Ngapain kalian rekam? Kalau pengen ngerekam, rekam yang baik aja.
Jangan yang rekam yang buruk, yang jelek seperti.
Itu satu. Yang kedua, mereka juga melontarkan kata-kata bernada intimidasi terhadap kami.
Kalian dari media mana? Dan kalian dibayar siapa?
Dari arah sebaliknya, di area pintu VIP, jurnalis detik.com Satria Kusuma diketahui juga diamuk massa dari kelompok ini.
Satria dipaksa menghapus rekamannya.
Tidak hanya diintimidasi, jurnalis Detikcom ini juga dipukul.
Selain itu, massa merampas telepon seluler jurnalis suara.com yang menyaksikan.
Dan merekam aksi kekerasan tersebut.
Selesai kejadian itu, jurnalis Detikcom divisum.
Didampingi wakil pemimpin redaksi Detik, laporan pun dibuat di kantor Polres Jakarta Pusat.
Menanggapi insiden tersebut, Aliansi Jurnalis Independen atau AJI Jakarta.
Mengutuk aksi kekerasan dan intimidasi yang dilakukan oleh massa Front Pembela Islam.
Terhadap jurnalis yang sedang meliput kegiatan Munajat 212 pada Kamis malam.
Aji Jakarta menyatakan tindakan massa FPI menghapus rekaman video ataupun foto.
Dari kamera jurnalis CNN Indonesia TV dan jurnalis detik.com merupakan perbuatan melawan hukum.
Mereka telah menghalangi kerja jurnalis untuk memenuhi hak publik memperoleh informasi.
Aksi kekerasan masih menghantui pekerjaan jurnalis.
Bidang Advokasi Aliansi Jurnalis Independen mencatat setidaknya terdapat 285 kasus kekerasan.
Terhadap jurnalis terjadi 5 tahun terakhir.
Kami memiliki datanya.
Kekerasan terbagi dalam berbagai bentuk.
Mayoritas kekerasan dilakukan dalam bentuk fisik.
Setelah itu kekerasan juga diterima jurnalis dalam bentuk pengusiran.
Ancaman teror, serangan, dan tindakan sensor.
Intimidasi jurnalis mencederai pelaksanaan Munajat 212 kemarin malam.
Jurnalis Transmedia yaitu Detikcom dan CNN Indonesia TV.
Turut menjadi korban rekaman gambar dihapus, telepon genggam.
Jurnalis kami dirampas bukan kali ini saja.
Kami jurnalis diintimidasi, namun tidak ada kasus kekerasan terhadap jurnalis yang tuntas.
Kami bahas malam ini bersama narasumber.
Di sebelah kiri saya sudah ada Joni Aswira Putra, Koordinator Liputan CNN Indonesia.
Joni, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Yang juga menjadi korban saat intimidasi tadi malam dan juga duduk di divisi advokasi AJI Indonesia.
Kemudian ada juga Mas Nyarwi Ahmad, analis komunikasi politik UGM.
Mas Nyarwi, selamat malam.
Malam, Putri.
Kami hadirkan juga analis komunikasi politik untuk melihat apa yang sebenarnya terjadi.
Fenomena apa yang terjadi?
Mengapa semakin berani massa kemudian melakukan intimidasi terhadap jurnalis?
Tapi sebelumnya saya ke Joni dulu.
Bentuknya seperti apa yang tadi malam terjadi, Joni?
Ini sebelum saya ingin ceritakan kronologis ini berulang gitu ya.
Ya, katakanlah ini kelompok yang sama juga.
Dengan nuansa perhelatan yang hampir sama.
Semalam itu pemicunya ada suatu kegaduhan.
Yang dekat sekali jaraknya dengan para awak media berkumpul.
Spontan itu dihampiri, dideketin oleh para awak media.
Keributan, keramaian itu yang memicu.
Kami untuk memastikan apa sih sebenarnya.
Yang terjadi.
Nah, insting seorang jurnalis.
Pasti para awak media mengeluarkan merekam kejadian.
Dan hampir memang kebanyakan media online ya.
Dengan kamera ponsel, dan saya pikir satu-satunya TV hanya kita dari CNN Indonesia.
Pas kebetulan ada di dekat situ.
Iya, dan kita cukup mencolok dengan kamera itu.
Dan tidak lama kemudian.
Massa malah berbalik memburu media yang mungkin ia lihat.
Terlihat oleh mereka merekam.
Merekam peristiwa yang tadi.
Kericuan itu kami ingin memastikan apakah benar.
Ada copet yang diamankan.
Nah, itulah pemicu dari kerusuhan itu.
Sehingga saya melihat kameramen kami.
Kameramen CNN Indonesia TV.
Saya katakan diburu ya.
Karena di buruh makin bertambah.
Sempat berlari, menghindar atau bagaimana?
Ya, coba untuk menghindar.
Coba untuk menghindar.
Masa masih mengejar.
Adakah yang melerai?
Justru saya sendiri yang coba berusaha untuk melerai.
Yang lain mengejar kameranya.
Dari masa misalnya biasanya kan ada juga yang melerai dari pihak mereka.
Tidak ada.
Mereka memaksa agar kamera itu kami buka.
Dan mereka ingin liputan yang kami rekam tadi dihapus.
Sampai mereka yakin betul-betul sudah dihapus.
Kami masih dikerumuni.
Seperti kalau dilihat di video yang sudah berkali-kali ditayangkan.
Bahkan kami pun. Berarti
Banding berapa itu?
Anda bisa bayangkan ada berapa banyak yang mengerumun.
Itu CNN Indonesia TV.
Bagaimana dengan teman Detikcom?
Setelah kejadian itu kami kembali ke tempat posisi semula.
Tempat para awak media berkumpul.
Dan saya mendengar bisik-bisik dari teman media yang lain dengan suara yang agak pelan ya.
Dari situ saya bisa memahami sepertinya semuanya merasa terancam, tertekan.
Mereka mengatakan bahwa ada.
Setelah peristiwa keributan.
Kemudian kamera CNN Indonesia diambil, dipaksa dihapus.
Teman-teman masih tetap di sana karena memang masih menunggu para narasumber gitu kira-kira.
Dan pada saat.
Tetap mengerjakan tugas jurnalistik setelah itu.
Kami diburu.
Di arah sebaliknya, kami juga mengetahui ada jurnalis lain yang juga mengalami hal yang serupa.
Nah, itulah belakangan kami tahu itu adalah jurnalis Detik TV.
Yang juga diminta dipaksa hapus materi.
Itu sampai dipukul malah.
Anda melihat sendiri?
Dan sampai kemarin malam saya sempat mendampingi Wapemred Detik untuk mendampingi pelaporan ke polisi.
Sekarang kita jeda dulu.
Apakah setelah itu ada dari misalnya panitia 212?
Biasanya kan cukup kooperatif dengan teman teman jurnalis sejauh ini.
Panitia munajat atau itu?
Dari awal sebenarnya situasi cukup kondusif.
Pintu masuk panitia dan para narasumber.
Itu memang dijaga ketat oleh kelompok massa ini gitu kan.
Narasumber ketiga datang.
Saya ingat betul terakhir itu Neno Warisman yang sempat datang di doorstop sama.
Sempat juga diwawancara ya?
Itu belum.
Praktis masih kondusif.
Dan teman-teman media juga pertanyaan juga tidak aneh-aneh sih sebenarnya gitu.
Entah kenapa pada saat kericuhan itu media mungkin.
Karena saya teringat ketika mereka memaksa kami menghapus gambar.
Mereka sempat melontarkan kata kata yang bernada intimidatif.
Menanyakan kami dari media mana, kalian dibayar berapa.
Anda menjawab ketika ditanya itu?
Ya, dalam kondisi psikologis kita yang tertekan begitu.
Tidak ada jalan lain.
Kita harus memasrahkan.
Ya itu dihapus.
Tapi saya teringat betul bahwa mereka bilang.
Tolong kalau merekam.
Yang bagus-bagus saja.
Jadi kami menduga mereka tidak menginginkan ada pemberitaan.
Dengan keributan itu.
Kita sekarang jeda dulu.
Setelah jeda kami ada satu narasumber lagi, yaitu Panitia Munajat 212.
Kami akan langsung konfirmasi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime.
tadi kita akan menjelajahi apa yang terjadi di acara munajat dua ratus dua belas

Sudah ada panitia Munajat 212, Bang Novel.
Bang Novel.
terima kasih pak pak
Di sini. Bang Novel mendengar peristiwa ini.
Kapan? Apakah setelah pagi tadi diangkat?
Atau semalam.
Sudah mendengar sebenarnya informasi-informasi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bahwa pada posisi itu saya ada di atas panggung. Makanya.
Ada satu kru TV yang menyampaikan kepada saya.
Ada katanya rame-rame.
Namun setelah saya ke sana.
Memang ada insiden kecil.
Nah, ini kan kita bertanda tanya, ya kan.
Copet ini copet yang memang profesi.
Apa memang copet jadi-jadian gitu kan?
Yang dikondisikan untuk memprovokasi.
Karena setiap momen-momen, event-event yang kita buat.
Selalu ada upaya-upaya provokasi-provokasi.
Untuk menggagalkan acara.
Membuat rusuh atau membuat kisruh.
Nah, itulah makanya kami sebagai jurnalis.
Kan kemudian meng cover itu.
Untuk kemudian bisa diselidiki dan di cross check.
Polanya seperti apa kan?
Tapi yang terjadi kemarin.
Kemudian teman-teman mendapatkan perlakuan seperti itu.
Jadi kita jelaskan.
Ini kan mungkin ada kesalahpahaman daripada Laskar.
Yang memang fokus untuk.
Artinya kalau sudah tugas mereka ini.
Karena laskar ini ada laskar FPI.
Nah, mereka gabung di situ untuk mengamankan.
Yang mereka memang tugasnya untuk mengamankan.
Jadi kalau ada insiden semua yang ada di situ.
Yang bukan seragam, yang bukan dari kita.
Kita pegang, kita amankan.
Siapa pun, kita nggak mendengar wartawan.
Siapa pun, karena kan kita nggak tahu.
Modus daripada operandi copet ini memang udah koordinasi yang belaga.
Megang kamera dan sebagainya.
Yang harus kita pegang dulu.
Nah, harus diamankan dulu gitu.
Cuma kalau memang sudah didata.
Termasuk menghapus semua rekaman.
Iya, karena kita nggak mau.
Ya kan, apa yang terjadi itu merugikan kita.
Nah, ini yang perlu dijelaskan.
Ini kan kita nggak tahu.
Saya kan megang media.
Sebelumnya di atas panggung itu saya bersama beberapa wartawan.
Yang memang koordinasi.
Nah, kemudian juga di depan banyak wartawan dan media semuanya.
Termasuk salah satu televisi.
Udah saya kondisikan dari jauh hari yang mereka koordinasi.
Sudah rapi itu semua.
Nah, ini saya bertanya, di belakang panggung ada urusan apa wartawan di belakang panggung?
Menunggu narasumber. Nah, ini yang perlu dipertanyakan, ada apa gitu.
Jadi salah teman-teman wartawan yang berada di
Iya, karena nggak ada koordinasi.
Mas koordinasi dengan siapa?
Oh, salah berarti.
Mungkin saya perlu luruskan.
Bahwa itu bersifat terbuka ya.
Acaranya bersifat terbuka bahwa.
Tapi untuk peliputan harus koordinasi.
Karena semua wartawan koordinasi dengan saya.
Karena itu adalah.
Sana ada berapa wartawan?
Saya pikir ada puluhan ada, belasan ada.
Berarti kalau misalnya mengambil terminologi Bang Novel sekarang, artinya belasan wartawan itu ilegal?
Iya, karena kita nggak ada koordinasi dengan mereka.
Kalau koordinasi Sekalipun dari media kita yang terbuka, betul ada. Kita.
Terbuka, kita membantu untuk meliput dan kita membantu untuk mereka menyampaikan.
Daripada tugas jurnalistiknya. Itu kita dukung.
Dan saya nggak ada.
Nggak ada loh di handphone.
Dari CNN Indonesia.
Saya ingin meluruskan begini.
Iya, silakan. Datanya dari mana harus dijelaskan dulu.
Itu persis seperti yang kemarin ditanyakan oleh teman.
Karena saya memegang memang media center ini.
Memegang ada 400 wartawan loh. Saya ingin meluruskan.
Ada beberapa media.
Bahwa tempat perhelatan acara itu adalah area publik. Satu.
Tapi republik itu harus di depan, Mas.
Ngeliput ini di belakang ada urusan apa.
Acara yang dihelat pun juga menyangkut dengan kepentingan publik. Iya.
Ketika kalau perspektifnya pihak penyelenggara.
Saya pikir teman teman yang hadir di situ.
Sudah dengan identitasnya sebagai media yang jelas.
Aku pikir tidak ada persoalan.
Yang penting mereka tidak apa namanya itu.
Kita menghormati blokade yang dibikin oleh panitia.
Tetap berada di luar perimeter itu.
Hanya menunggu narasumber yang turun dari mobil.
Untuk masuk ke dalam apa?

Nah, pertanyaannya begini.
Jika untuk semua urusan harus kami koordinasikan.
Misalkan dengan narasumber yang sangat sulit diprediksi.
Kapan pergi dan kapan datang dan perginya gitu kan.
Ya, publik menunggu dari kegiatan itu.
Dilalahnya terjadi peristiwa itu.
Yang menurut konsen kami.
Kewajiban jurnalis ingin memastikan.
Bahwa terdengar sayup-sayup.
Itu adalah copet yang diamankan.
Apakah benar copet?
seperti yang bangunan bilang
Atau jangan-jangan copet jadi-jadian.
Bagaimana publik bisa tahu?
Kalau tidak kami cross check, kami pastikan.
Dan sebenarnya kemudian.
Jadi bagaimana tuh?
Apakah kemudian teman-teman wartawan yang di belakang itu salah?
Jadi kita nggak apa.
Ada belasan itu.
Katanya kemungkinan juga puluhan.
Jadi kita nggak bertanggung jawab.
Atas peliputan yang di luar ring yang telah kita tentukan.
Artinya ada di jamaah di depan.
Wartawan memang harus meliputi di depan.
Karena semuanya berita itu ada di panggung.
Bahkan ada di panggung.
Ada yang koordinasi dengan baik sama saya.
Nah, saya itu berkoordinasi.
Dan di panggung saya kasih tempat yang istimewa.
Bersama bersebelahan dengan ulama.
Mau bicara wawancara dengan tokoh siapa pun.
Dengan ulama siapa pun.
Bahkan saya juga diambil.
Diambil beritanya tentang himbauan untuk pemilu yang tertib, yang damai.
Itu diambil oleh beberapa media gitu kan.
Nah, dari luar ini, ya kan.
Memang ada kendala sedikit.
Bahwa masuk area situ itu komunikasi.
Memang sinyal terputus.
Jadi beberapa ada wartawan ketika saya di jalan.
Sudah ada, memang ada beberapa yang koordinasi dengan saya.
Ada beberapa wartawan yang memang sudah koordinasi dengan saya.
Nah, putus komunikasi yang saya nggak bisa membawa mereka masuk gitu.
Nah, kalau Mas ini saya gak kenal.
Tapi ada kami memiliki identitas.
Iya, tapi identitas itu kalau memang.
Bekerja sama dengan kami, ya kami akan layani.
Kami akan dukung, kami akan bantu.
Untuk membantu daripada profesi jurnalis ini gitu.
Nah, kalau di media ini kita nggak siapkan, ini di belakang panggung.
Ini insiden kecil, ini insiden kecil di belakang panggung.
Yang nggak ada urusan dengan masa munajat.
Tapi sebenarnya perintahnya tuh apa?
Karena kita urusannya dengan publik gitu loh. Pembangunan.
Bang Novel, sebenarnya perintahnya itu bagaimana?
Ambil kameranya, hapus rekamannya.
Atau bagaimana perintahnya sebenarnya?
Kita nggak tahu, itu kan kelaskaran.
Kelaskaran ini yang pasti harus menertibkan.
Mungkin mereka improvisasi sendiri, bertindak sendiri, ya kan.
Ada tindakan-tindakan seperti itu.
Yang pasti kami tidak pernah mengarahkan untuk itu.
Karena kan laskar ini berbagai macam model, pola.
Tipe karakter orang berbeda-beda. Perintah utamanya apa? Nggak.
Ada.
Perintah utamanya.
Mengamankan jangan sampai terjadi provokasi-provokasi.
Dan kita sangat mengamankan karena sebelum aksi sebelumnya itu ada teror bom.
Teror bom yang sudah satu meledak, yang satu lagi belum meledak.
Di bawah panggung.
Nah, ini kita harus mengamankan super ketat.
Siapa pun yang tidak ada koordinasinya dengan kita jangan masuk.
Mereka berada di luar perimeter.
Mereka berada di luar perimeter.
Saya khawatir ini kita terjebak kepada.
Logika teknis yang dikedepankan oleh panitia gitu kan.
Sehingga mengecilkan arti dari kekerasan yang sudah terjadi tadi malam gitu.
Bahwa concern kami adalah.
Wartawan bekerja profesional dan untuk memenuhi hak publik akan informasi.
Itu satu dulu.
Bahwa panitia punya aturan area peliputan.
Harus dihormatin aturan panitia.
Tapi kenyataannya.
Harus dihormatin dong.
Dihormati juga, harus dihormati juga pekerjaan dan juga hasil yang itu. Kita hormati Semuanya, kita kasih.
Tapi sudah di luar perimeter.
Tapi sudah di luar perimeter.
Iya, ini di luar.
Di luar jangkauan kita.
Faktanya tadi malam. Artinya kalau Salahnya.
Ada koordinasi. Artinya kalau misalnya di luar.
Maksudnya kan ada yang koordinasi dengan sinyal putus.
Sudah ada upaya.
Putus itu kita terhambat dengan komunikasi gitu kan.
Bang Novel, kalau di luar jangkauan artinya boleh diintimidasi.
Itu kan hak untuk daripada pengamanan.
Artinya kalau intimidasi atau persekusi yang lainnya kita nggak perkenan itu.
Ya kan masyarakat ini karakternya pasar ini kan berbeda-berbeda gitu.
Nggak mungkin semuanya koordinasi dengan kita.
Mungkin ada yang improvisasi sendiri mengambil tindakan seperti itu.
Yang kita juga nggak tahu, di luar kontrol kita gitu.
tidak ada perintah
karena memang bukan di luar
Tidak ada perintah.
Tidak ada perintah?
Tidak ada perintah apa tuh?
Tidak ada perintah untuk misalnya membungkam wartawan.
Oh, nggak ada sama sekali.
Dan orang kita melayani, ini fitnah kalau ada membungkam wartawan.
Itu kita semua terbuka orang wartawan.
Makanya koordinasi dengan baik ya kan.
Kita nggak suka dengan orang-orang tidak koordinasi.
Artinya ini berbahaya.
Memberikan informasi yang bukan dari kalangan kita.
Dan ini bisa dipelintir.
Dan saat ini justru yang digoreng bukan substansi daripada munajat itu, digoreng sama media luar biasa.
Justru ini yang naik.
Karena ini terjadi, ada saksinya, ada pemukulan.
Harusnya kan.
Enggak, ini kan seharusnya bisa selesai.
Substansi daripada aksi itu.
Daripada malam munajat itu kan harusnya yang ada diangkat ke media.
Bukan justru kita menduga yang memang digoreng untuk yang hal-hal yang begini.
Nah, ini kita curiga media-media apa ini, media kiri atau media.
Substansi juga diangkat oleh media kami.
Tapi yang rame sementara ini.
Nah, ini kita mencurigai ada apa.
Nah, ini mencurigai ada apa gitu.
Bang Novel. Nah, itu.
Jauh berbeda dengan pernyataan pernyataan yang terlontar.
Dari kelompok massa ini ketika semalam mencoba mengintimidasi bahwa.
Panitia hanya maunya pemberitaan yang positif kok.
Ngapain kalian rekam yang buruk-buruk?
Rekam yang baik-baik saja.
Kita bukan pada punya.
Media bukan pada punya intensi ini harus diberitakan buruk.
Tapi ada fakta di lapangan sesuatu kericuhan telah terjadi bahwa.
Jurnalis memastikan, mengecek fakta apa yang terjadi.
Oke, baik. Sekarang kita
Tahu misalkan copet yang diamankan itu.
Misalkan tidak terjadi.

Ya kira-kira begitu.
Oke, baik. Kita sekarang jeda dulu, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ada Bang Nyarwi di sini.
Mas Nyarwi di sini.
Mas Nyarwi, apa yang saat ini terjadi kalau misalnya yang Anda lihat?
Kekerasan atau asumsi terhadap kekerasan terhadap wartawan itu.
Dan di kita itu juga panjang ceritanya.
Jadi kalau kita bikin range ya.
Itu kan dari misalnya yang sifatnya fisik.
Atau bahkan penuntutan hukum.
Artinya wartawan bekerja dengan logika jurnalistik tapi kemudian dipolisikan.
Atau itu di.
Nah, begini juga.
Sebenarnya ada banyak hal.
Salah satu kendalanya adalah kenapa itu terjadi.
Pertanyaannya kan ke sana.
Pertama bisa jadi.
Kemampuan atau bukan kemampuan ya.
Pemahaman publik ya.
Terhadap posisi dan peran profesi wartawan.
Itu mungkin kurang maksimal.
Artinya kalau misalnya sudah kenal tadi Bang.
Novel sudah bilang, oke kita nggak masalah.
Tapi kemudian kan tidak semuanya kan.

Identitas sebagai wartawan itu.
Walaupun sebenarnya tidak perlu.
Kalau kita sudah pakai logo kan mungkin kenal.
Tapi mungkin mekanisme.
Mekanisme untuk saling kenal.
Dan dalam relasi dengan berbagai.
Nah, mungkin itu mungkin yang jadi kendala.
Tapi saya mau mengatakan begini ya.
Saya cuma khawatir begini.
Kita kan dalam demokrasi.
Itu kan media itu kan perannya sentral.
Artinya media punya peran penting.
Di dalam memberitakan semua informasi yang.
Terkait hak publik untuk tahu.
Dan sebenarnya media juga punya peran yang
Sangat bagus untuk memberikan.
Semua informasi yang sifatnya terbuka.
Lagian juga banyak media di sini.
Yang maksud saya adalah media yang bisa cover both side ya.
Dan banyak media berusaha.
Kita tahu bahwa media struggling.
Nah, kadangkala di tengah himpitan himpitan.
Peristiwa politik ya kan.
Situasi yang kemudian.
Ini menyulitkan kerja kerja jurnalis.
Saya lihat dan itu terjadi di banyak peristiwa.
Saya contohkan misalnya kalau kita.
Apa dari agak tahun 2000-an.
Kalau kita ingat.
Jawa Pos pernah diduduki Banser.
Tapi berakhir dengan salaman.
Karena ya sama-sama.
Kalau nggak salah diberitakan Gus Dur KKN.
Kemudian Banser tersinggung.
Dan kemudian udah sempet anu ya.
Sudah diselesaikan dan itu selesai.
Dan kemudian juga peristiwa peristiwa yang lain.
Saya lihat juga pemilu dua ribu.
ada juga dua ribu empat belas kemarin ya
Kemarin bahkan banyak.
2014 saya catat bahwa TV One di Jogja juga pernah.
Di anu terus yang di Surabaya.
Saya lihat dan peristiwa peristiwa seperti itu.
Sebenarnya apa sih ujungnya?
Kekhawatiran atau mungkin ke.
Bukan ketidakpercayaan, tapi kekhawatiran bahwa.
Beberapa media tidak netral.
Yang kedua, liputan liputan yang disampaikan.
Merusak citra dirinya. Nah.
Saya pikir juga begini juga.
Sebenarnya kalau kita agak relax.
Tidak terlalu curiga atau tidak terlalu.
Apa istilahnya khawatir, mungkin tidak ada masalah.
Tapi memang fakta politik kan tidak semua media juga bisa.
Maksimal bekerja secara coveragenya netral.
Dan itu menyulitkan.
Tapi juga begini juga, kekhawatiran yang berlebihan.
Dan kemudian elit elit yang tidak bisa.
Tadi misalnya Bang Novel cerita.
Ini kalau laskar ya kita tidak tahu karena beragam.
Nah, ini juga kekhawatiran kalau kita bicara soal massa.
Kemampuan massa dalam menghormati atau mungkin merespon kerja kerja.
Wartawan itu kurang maksimal.
Dan ini saya kira juga harus kita pelan pelan.
Itu termasuk tugas-tugas elit berarti ya?
Bahwa teman-teman tuh concernnya sama.
Begini saya contohkan ya Putri ya.
Belum lama, 2000, kita juga semua tahu.
Juni kalau nggak salah Juni 2018 yang lalu.
Ya, radar apa yang di Bogor, radar Bogor kan digeruduk juga.
Sama masa PDIP karena waktu itu memberitakan.
Bu Mega ongkang ongkang terima 112-an dan diminta klarifikasi.
Tapi kita juga tahu bahwa belum lama kemarin.
Ini contoh antara massa dengan elit ya, saya maksudkan.
Mas Hasto, Sekjen PDIP, meminta Pak Jokowi untuk.
Apa istilahnya, tidak memberikan remisi kepada.
Prabangsa dan itu dikabulkan. Artinya apa?
Elit sebenarnya juga apa namanya.
Elit lebih mudah diajak menghormati kerja kerja wartawan.
Memahami posisi dan peran strategis wartawan.
Tetapi kadangkala masa juga anu. Nah.
Siapa pun elit dalam posisi dan di posisi mana pun.
Partai, ormas apa pun untuk sama sama memberikan.
Apa namanya, pendidikan, memberikan anu.
Untuk menghormati kerja kerja jurnalis.
Saya pikir itu sangat sangat, dan media dan jurnalis itu.
Pilar demokrasi. Kalau kita menyerahkannya tanpa pilar demokrasi kita.
Sekarang gini aja, posisi jurnalis juga ada tren di Eropa.
Misalnya pergeseran. Jadi kalau di kita mungkin apa ya? Salah.
Satunya apa? Dibully di sosial media. Nah, mungkin di kita juga beberapa.
Ada satu dua ya, dan itu berkembang. Tetapi yang saya khawatirkan.
Kalau kemudian yang sifatnya fisik ya, karena kita harus menjaga.
Sama-sama menjaga, apalagi dalam pesta demokrasi. Ya, kita apa?
Tidak mau tercederai dan ini juga sangat bisa menimbulkan fitnah.
Artinya siapa yang padahal kita sama sama menjaga, tapi kita sama bisa kena fitnah gitu.
Nah, ini yang kemudian kita butuh komitmen elit ya, elit pemimpin pemimpin di semua.
Untuk sama sama bagaimana mendidik. Karena kalau kita berkaitan dengan massa.
Masa itu kadang-kadang memang susah ya, kita harus bisa.
Tapi juga begini mungkin Bang Novel, mekanisme prosedur cara anu itu mungkin.
Dengan media kita perlu anu juga ya, maksimalkan. Artinya jangan sampai kita melindungi ya.
Teman-teman jurnalis untuk ke jangan sampai itu terjadi, kira-kira itu.
Oke, silakan. Ya, saya sepakat. Untuk beberapa hal mungkin.
Pemicu kekerasan itu juga bisa berasal dari apa?
Internal media sendiri, katakanlah seperti itu, bahwa munculnya media-media partisan.
Akhir-akhir ini. Tapi kan juga tidak itu membenarkan kemudian media menjadi target. tidak juga bisa Iya, betul.
Tidak bisa lantas bahwa kekerasan itu dibenarkan, dibiarkan begitu.
Saja. Bahwa sekarang itu problem yang kita hadapi adalah ini.
Tahun politik, posisi media itu.
Rentan dan serba.
Salah gitu. Nah, saya ingin
Memaparkan data dari Aji.
Aliansi Jurnalis Independen itu mencatat.
Ada sekitar 60.
Kekerasan terhadap jurnalis.
Dengan berbagai macam bentuk.
Kekerasan. Mulai dari
Intimidasi, kekerasan fisik, dan lain-lain.
Dan dia meningkat dibanding.
Tahun sebelumnya hanya 60 kasus. Berbeda.
Ada tren peningkatan pelaku.
Yaitu dari kelompok.
Warga yang sebutlah.
Membawa mengusung isu.
Media, kerja-kerja pers.
Di tengah ancaman.
Tidak terpenuhi haknya gitu loh.
Kita punya catatan.
Beberapa waktu lalu.
Di tahun lalu juga.
Pada kegiatan yang hampir.
Serupa nadanya juga.
Jurnalis juga mengalami hal yang sama.
Diusir gitu kan. Tahun 2016.
Dengan pola yang sama.
Saya sepakat dengan yang dibilang Mas Nyarwi.
Peran besar untuk menenangkan grassroots.
Tapi ada hal yang lebih penting.
Lagi kita bicara soal literasi.
Literasi media bagi.
Sadar bahwa tugas yang diemban.
Oleh jurnalis itu sebenarnya adalah.
Perpanjangan tangan mereka.
Untuk menyampaikan informasi kepada publik.
Dalam undang-undang pers itu.
Untuk menghalang-halangi saja.
Itu bisa dipidana gitu loh.
Bahwa kemudian tidak setuju.
Pada konten pemberitaan.
Kita ada dewan pers kok.
Kalau tidak salah pada Oktober lalu.
Dengan jalur itu kan, dengan jalur.
Kita sayangkan juga.
Kami mendapat informasi juga.
Akhirnya ada persekusi juga.
Ini literasi seperti ini yang kita butuhkan.
Bahwa publik harus.
Yang kedua adalah, konsen kami adalah.
Sebentuk apa pun, sekecil apa pun.
Bentuknya kita berharap.
Aparat kepolisian itu.
Betul-betul menindak tegas gitu.
Karena apa? Karena.
Agar ini tidak menjadi presiden gitu ya.
Pembiaran seperti ini.
Memukul wartawan, bahwa.
Mengintimidasi wartawan menjadi.
Hal biasa. Ini kan berbahaya untuk apa ya, untuk.
Demokrasi ini sangat berbahaya.
Dengan mudahnya diusir.
Dipukuli segala macamnya.
Ini sangat berbahaya.
Kira-kira kembali saya soal tugas.
Elit kemudian untuk menyampaikan pesan-pesan itu.
Saya yakin itu sudah terjadi.
Tapi mungkin kembali soal itu tadi ya.
Mas Nyarwi, nggak nyampe ke bawahnya.
Itu kira-kira ya Bang Novel.
Jadi kan memang ini kan berbagai elemen.
Ketua Media Center PA 212.
Yang mengkoordinir, membantu.
Karena ini kan dua panitia penyelenggara.
Lembaga Dakwah Front Pembela Islam.
Dewan Pimpinan Pusatnya.
Kemudian juga dengan MUI DKI.
Yang memang lembaga dakwah ini.
Yang FPI ini adalah.
Terhimpun juga dalam Persaudaraan Alumni 212.
Yang kita terpanggil untuk membantu.
Dan saya terbuka.
Sampai saat ini lahirnya PA 212.
Nggak pernah ada bermasalah dengan wartawan.
Dan saya khusus melek mata sampai merem lagi itu.
Wartawan kita prioritaskan.
Karena ini sama-sama kita ingin membantu.
Yaitu pemberitaan yang positif.
Pemberitaan yang baik, pemberitaan yang membangun bangsa.
Bukan pemberitaan yang memberikan provokasi provokasi.
Ini sangat rentan loh.
Nah, itu yang kita mau luruskan.
Dan itu yang akan kita perjuangkan.
Silahkan dengan seluas-luasnya media.
Mana pun memuat, kita akan bantu.
Kita akan terbuka, satu pun tidak ada yang tertutup.
Dengan persaudaraan alumni 212 ini media.
Dan alhamdulillah nggak ada catatan minus dengan saya.
Dengan juga dengan kru-kru tim-tim yang lain.
Hanya baru kejadian saat ini yang mungkin kurang koordinasi.
Kurang daripada silaturahmi.
Kurang juga dari.
Mengecam tidak peristiwa ini?
Atau ya sudah.
Jadi kita selesaikan saja.
Kalau memang sebelum-sebelumnya juga saya korban.
Korban daripada pelintiran media.
Dan kita bisa selesaikan secara kekeluargaan.
Hari itu selesai.
Hak jawab kita nggak puas.
Kita masih meminta dari pertanggungjawaban satu pimpinan redaksi.
Akhirnya itu selesai.
Juga sebelum-sebelumnya juga kita bisa selesaikan.
Kalau memang ini mau diselesaikan baik-baik kemarin ya kan.
Untuk tidak berkelanjutan dengan isu-isu yang negatif terus.
Yang memprovokasi ini sangat berbahaya.
Kalau memang tidak diselesaikan.
Kita juga bisa tempuh kalau apa memang sudah dilaporkan.
Ya kita akan siap mengawal.
Proses hukum itu nanti pembuktian di meja hukum itu yang.
Yang mana yang benar?
Yang mana yang salah.
Itu akan kita buktikan.
Nah, saya sebagai ketua media center yang selama ini.
Memantau dan membantu daripada media-media.
Yang dalam kegiatan apa pun memang pasti ada kurang lebihnya.
Untuk itu saya berterima kasih kepada media yang telah meliput.
Ya kan, kita berterima kasih, mengapresiasi semua.
Juga meminta maaf atas segala kekurangan.
Baik yang sengaja maupun yang tidak sengaja.
Juga mengecam atas penderitaan.
Yang memojokkan daripada tugas yang mulia ini.
Yang memang kita mengharap untuk bersama menjaga keselamatan bangsa.
Mari sama-sama kita bangun.
Berita yang positif.
Membangun daripada bangsa dan negara ini.
Melindungi semuanya kalangan dengan kita berjuang sama-sama di media.
Artinya jika nanti kemudian pelaporan ini sudah dilaporkan.
Akan bekerja sama dengan polisi.
Misalnya menghadirkan mereka yang.
Kita akan bekerja sama.
Nanti akan di BAP ya.
Kita hormati proses hukum.
Kita akan kawal proses hukum ini.
Kalau memang sampai situ.
Tapi kita juga membuka untuk.
Secara kekeluargaan kita selesaikan.
Juga kita membuka pintu yang seluas-luasnya.
Agar jangan terlalu luncing.
Karena ini masalah yang sangat sensitif.
Ini masalah eskalasi politik yang sangat tinggi.
Dan ini sangat berbahaya.
Untuk itu kita minta selesaikan secara keluargaan.
Itu lebih baik.
Oke, seberapa optimis sebenarnya kita?
Karena beberapa kasus intimidasi.
Anda optimis yang sekarang bisa beres?
Saya berharap ya.
Kami tentu berharap.
Kepolisian betul-betul menaruh concern.
Menaruh perhatian pada pengusutan kasus ini.
Kita juga khawatir dengan fenomena kekerasan.
Sudah bergeser ke ranah kekerasan digital.
Bagaimana pemberitaan seorang jurnalis.
Dari media tertentu.
Yang tidak disukai oleh kelompok masyarakat.
Di tracking profil dari jurnalis itu.
Kita memberi istilahnya doxing.
Kemudian di tracking sampai ke alamat rumah.
Kemudian di capture dengan.
Disandingkan dengan berita yang dia tulis.
Dan itu dikomentari dengan komentar komentar yang sudah menjurus.
Maka itu jika yang kasus kekerasan ini saja dibiarkan.
Kemudian ini juga ada
kasus yang lain
Kekerasan baru di ranah digital.
Yang juga bisa memicu kelompok kelompok masyarakat ini mempersekusi gitu ya.
Ini tidak akan ada efek jera.
Kalau misalkan polisi tidak pernah mau mengusut.
Sampai membawa ini ke pengadilan.
Mas Nyarwi terakhir.
Perlindungan kepada jurnalis.
Itu menurut saya kunci ya.
Kalau kita bicara demokrasi.
Karena pilar dari demokrasi kan media ya.
Media yang bekerja secara sehat.
Dan di situ tentu saja ruhnya adalah jurnalis.
Nah, tadi misalnya.
Oke, kalau kita bisa selain persoalan misalnya.
Format kekerasan yang bergeser misalnya.
Atau ancaman ya sifatnya.
Kemudian bergeser dari fisik.
Kemudian bergeser ke arah digital.
Itu juga proteksi terhadap jurnalis.
Saya pikir juga perlu dikedepankan.
Sekali lagi saya tekankan.
Dan kita semua di sini sebagai elit misalnya.
Dan juga aparat penegak hukum.
Untuk sama sama melindungi kerja kerja.
Media dan jurnalis.
Karena begini juga.
Tidak mudah media bekerja dalam polarisasi.
Banyak media yang terseret.
Yang tidak tahan.
Ketarik sana sini.
Dan kalau kita sama sama bekerja.
Untuk sama sama memaksimalkan.
Bagaimana menjaga ini.
Nah, ini penting juga.
Sama-sama bagaimana melindungi.
Terlepas apakah mekanismenya nanti.
Kalau misalnya dengan cara cara apa.
Tuntutan hukum itu memberikan pelajaran aja sifatnya.
Dan juga memproteksi jurnalis.
Ada komitmen bareng bareng.
Mungkin cara keluarga.
Tapi menurut saya.
Publik harus dididik.
Masyarakat harus kita sama sama didik.
Bahwa menghormati jurnalis dengan profesi terhormat.
Di mana pun posisi dan perannya.
Ya, itu menurut saya penting.
Nggak bisa besar kalau tanpa media yang sehat dalam memberitakan.
Oke, terakhir sedikit.
Kami adalah.
Elit yang belakangan juga.
Lebih bernada menebarkan.
Statement yang bernada permusuhan terhadap media ini.
Bisa ditafsir oleh macam-macam.
Boleh sedikit masuk.
Jadi maksud saya gini.
Salah satu adalah anti establishment.
Dan itu adalah media.
Sebenarnya kita khawatir.
Saya kalau mendengar semua.
Kalau beberapa institusi yang menjadi penyangga demokrasi.
Itu kemudian mendapatkan distrust.
Atau bahkan diserang.
Karena kepada siapa kita bergantung?
Kalau tidak kepada media.
Dan kita perlu menjaga itu sama sama.
Termasuk mengingatkan elit yang dalam tanda petik mengetek ke media.
Sayang sekali waktu kita terbatas.
Terima kasih, Mas Nyarwi.
Bang Novel, terima kasih sudah hadir di sini.
Joni, terima kasih banyak.
tetap bersama kami di cnn indonesia prime news